Mudah-mudahan kita bisa dapat tempat buat bobo malam ini.
Meskipun kita harus susah-susah.
Tapi Mama juga sedih, Nak.
Karena Mama terpaksa harus menyakiti hati orang yang begitu Mama cintai.
Kamu jangan rusak kebahagiaan aku ya.
Aku belum pernah seyakin ini sama cinta aku.
sampai aku ketemu kamu
Pak.
terima kasih tuan
kakak itu kepadagu

baliklah akan bagus
padisir juga baik berantakan lihat inside ini
Bas, mohon.
Ada yang sedang melapor.

ngambil aja kalau dianteng
Sabar.
Sampai saya selesai dengan bapak ini.
Mil, kamu tuh sabar dong.
Semakin lama aku menunggu, semakin lama aku menemukan Juli.
Tolong, ini masalah darurat, Pak.
Malam, Pak.
Ada yang bisa saya bantu?
Pak, saya mau melapor, Pak.
Silakan Anda ke ruangan saya sebelah. Silakan.
Ada apa lagi sih, Ma?
Ma, aku nggak akan pulang sampai aku ketemu Julie.
Sayang, tadi Alia bilang kalian tuh udah di kantor polisi.
Sudah melaporkan kehilangan Juli.
Percaya sama mama, mereka pasti akan berusaha mencari.
Tapi sekarang lebih baik kamu pulang dulu ya.
Ya udah, Mah, Milo pulang.
Mil, kamu tuh mau ngapain lagi sih di sini?
Tolong beliin aku minum cepetan.
Aku harus ketemu sama kamu kalau nggak aku bisa gila, Julie. Tolong.
Aku tahu kamu sekarang dengerin suara aku.
Dan aku nggak percaya kalau kamu yang tulis surat itu, Juli.
Makanya aku mau mendengar penjelasan kamu.
A connection to the selected.
Kamu kok tega banget sih?
Kenapa kamu matiin teleponnya?
Julie, apa kamu sekarang sedang melihat bintang yang sama dengan aku lihat sekarang?
apa lu ngerti
Percaya sama isi.
Nah, ini dia kamarnya.
Ini kan tempat tinggalnya Dika.
Penghuninya ke mana, Pak?
Terus sekarang dia di mana?
Dengar-dengar dia dirawat orang.
Tapi Papa nggak tahu di mana dia sekarang.
Nah, kalau gitu silakan deh.
Nah, Yuli istirahat dulu ya.
Ya, makasih ya, Pak.
Ya Tuhan, mudah-mudahan Dika gak kenapa-napa.
Ya.
Yang penting kita udah dapet tempat bobok buat malam ini.
Atau besok juga kita udah dapat kamar kosan baru.
Bukannya Bapak nggak bersedia.
Bapak sama ibu tenang aja.
Saya kan udah bilang kalau situ punya duit.
Tapi saya yakin kalau duit saya cukup buat operasi.
Di ATM saya masih ada kok 25 juta lebih.
Waduh, banyak amat, Dika.
Kamu dapat uang sebanyak ini dari mana?
Sebelum saya kenal ibu sama bapak.
Saya pernah dapat proyek lumayan gede.
Makanya saya dapat uang dari situ.
Ya udah, kita ke rumah sakit sekarang.
Nanti Bapak mampir ke kontrakan kamu ya.
Ya ampun, itu.
hampir ke desa